Rekapitulasi penghitungan suara hasil pemilu 2024 di KPU Provinsi Sulawesi Tengah selesai dijalankan.
Untuk hasil rekapitulasi Pilpres di Provinsi Sulawesi Tengah, pasangan calon nomor urut 2 Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka unggul.
Dari hasil rekapitulasi tingkat nasional, total ada 1.756.761 suara untuk pemilihan presiden dan wakil presiden.
Capres Cawapres Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka unggul dengan perolehan suara 1.251.313 suara.
Diikuti pasangan Anies Muhaimin dengan 386.743 suara.
Dan di urutan ketiga, pasangan Ganjar Pranowo Mahfud MD memperoleh 160.594 suara.
Daftar pemilih tambahan atau DPTB nomor urut 1 386743.
Hingga Sabtu siang, KPU telah mengesahkan hasil rekapitulasi 32 provinsi dari total 38 KPU provinsi.
Sementara untuk pemilihan luar negeri, KPU menanti panitia pemilihan luar negeri Kuala Lumpur, Malaysia setelah menjalankan pemilihan suara ulang pada 10 Maret lalu.
Sesuai peraturan KPU, rekapitulasi suara nasional pemilu serentak dijadwalkan berlangsung hingga 20 Maret mendatang.
Komisi Pemilihan Umum optimistis proses rekapitulasi tingkat nasional akan selesai pada 20 Maret 2024, bahkan ada kemungkinan selesai lebih cepat.
Meski terjadi dinamika di tingkat kota, provinsi ataupun di luar negeri, Komisioner KPU August Mellaz yakin masa tenggat penghitungan suara tidak akan terganggu.
Untuk mengetahui perkembangan rekapitulasi Pilpres 2024, kita bergabung dengan Nanda Aprilia langsung dari kantor Komisi Pemilihan Umum RI di Jakarta Pusat.
Terakhir 32 provinsi sudah direkapitulasi suaranya. Nanda, untuk saat ini atau petang ini sudah bertambahkah?
Tiffel, sejauh ini masih belum kembali dimulai rekapitulasi suara atau rapat pleno terbuka rekapitulasi suara nasional di KPU RI.
Artinya memang sejauh ini baru hanya Provinsi Sulawesi Tengah saja yang sudah dihitung.
Suaranya juga sudah disahkan tadi.
Nah, informasi yang kami dapat hingga saat ini memang untuk KPU RI sendiri ini masih menunggu sebenarnya untuk daerah-daerah atau provinsi lain yang memang masih belum dilakukan rekapitulasi di KPU RI.
Seperti halnya untuk Provinsi Jawa Barat, Maluku, Papua, Papua Tengah, Papua Pegunungan, dan Papua Barat Daya yang sampai dengan saat ini memang masih belum dilakukan rekapitulasi di tingkat KPU RI.
Nah, kembali Tifal, kalau bisa saya jelaskan di sini bagaimana.
Bagaimana hasil dari rekapitulasi suara untuk Provinsi Sulawesi Tengah.
Di mana kembali pasangan Prabowo Gibran ini unggul dengan perolehan suara yakni di 1.251.313 suara di Provinsi Sulawesi Tengah.
Kemudian disusul oleh pasangan Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar di 386.743 suara.
Dan pasangan Ganjar Mahfud yakni di 160.594 suara.
Yang di mana hasil tersebut sudah disahkan dan ditetapkan di rapat pleno terbuka rekapitulasi suara hari ini.
Jadi artinya tadi ada provinsi-provinsi yang masih belum dilakukan rekapitulasi di KPU RI seperti halnya Jawa Barat dan juga untuk di Pulau Papua ini belum seluruhnya.
Seperti halnya memang ada dinamika yang terjadi.
Ada hal-hal atau kendala yang dihadapi di provinsi-provinsi seperti halnya di Provinsi Jawa Barat hingga saat ini belum dilakukan rekapitulasi di tingkat KPU RI.
Saat ini kendalanya adalah terkait dengan sengkarut masalah belum usainya perhitungan suara untuk 1.222 tempat pemungutan suara di Kabupaten Bekasi.
Yang sampai dengan saat ini masih dilakukan pemungutan suara.
Kemudian untuk Provinsi Papua kita tahu Pulau Papua di beberapa provinsinya ada masalah atau kendala geografis.
Dan artinya sampai dengan saat ini PR terbesarnya dari KPU RI adalah untuk memastikan ini cukup dengan tenggat waktunya di batas sampai dengan 20 Maret 2025.
Mendatang, yang di mana kalau dari salah satu anggota KPU RI August Mellaz ini optimis sebenarnya ini sudah rampung di tanggal 18 Maret 2024 nanti.
Tiffal dan juga saudara, bagaimana KPU RI merampungkan secara nasional rekapitulasi suara ini.
Dari kantor Komisi Pemilihan Umum RI di Jakarta Pusat, Nanda Aprilia melaporkan.